Selain menawarkan keindahan alam dan budayanya, sayangnya Bali juga mempunyai pekerjaan rumah.
Ton per hari, itulah pekerjaan rumah bernama sampah di Pulau Dewata.
Sesuai data yang dirilis oleh Dinas Kehutanan dan Lingkungan Hidup Provinsi Bali, grafiknya pun terus meningkat.
Hal ini membuat banyak masyarakat meresponnya dengan berbagai cara.
Salah satunya warga di Desa Adat Kedonganan.
Desa adat yang ada di Kuta ini memperkenalkan cara pemilahan sampah dari hulu ke hilir.
Sampah yang ada di level rumah tangga sudah dipisahkan antara yang organik dan non-organik.
Butuh waktu memang, namun usaha yang dimulai sejak November tahun lalu ini mulai membawa hasil.
Tambah bagus gitu kalau udah gini.
Kalau apa istilahnya, kalau daun-daun kan tidak dicampur minyak, apa minyak-minyak bekas-bekas di dapur.
Itu kan tidak campur, petugas pun tidak gini dia. Ya, itu.
Saya sudah terbiasa memilah sampah itu karena dulu kan dibakar.
Plastiknya pisah, daun-daunnya pisah, udah biasa.
Sekarang udah ada box sama ini, terbiasa cuma sama anak-anak saya yang milah langsung gitu.
Oh gitu. Anak-anak belum terbiasa.
Belum terbiasa, sekarang udah terbiasa, udah lama.
Setelah dipungut, sampah dikirim ke tempat pengolahan sampah.
Potong menggunakan mesin pemotong yang hanya satu-satunya di TPS ini.
Membuat bilah pisau mesin pemotong ini kewalahan.
Setiap pagi, bilah pisau harus diperiksa untuk mengecek apakah masih laik digunakan.
Ini untuk kapasitas 300 kepala keluarga, tapi kami
Sekarang sudah menangani 4 kali lipat, 1.200 kepala keluarga.
Itu artinya apa? Layaknya paling tidak 2-3 mesin lagi yang kami butuhkan.
Yang hasil cacahannya itu lebih halus.
Berbeda dengan sampah plastik, sampah anorganik ini disortir.
Kemudian dipres dan langsung dijual kepada pihak ketiga.
Beberapa perusahaan telah tergerak untuk memberikan dana tanggung jawab sosialnya.
Salah satunya Pertamina.
Namun, dibutuhkan gotong royong semua pihak.
Agar masalah sampah ini segera

Ganjar Wicaksono, Badung, Bali.